Seperti apa peluang Garuda Muda melawan tim Uzbekistan malam ini di Stadion Abdullah bin Khalifa?
Dan kita akan kupas bersama dengan pengamat sepak bola Anton Sanjoyo.
Dan juga kita undang pendukung sepak bola selebritas Bung Rico Ceper.
Selamat petang, Bung Joy, Bung Rico Cepero, selamat petang.
Nah ini Bung Joy, ini laga yang dinanti, semifinal laga yang dinanti.
Bukan lawan kaleng-kaleng, tangguh, tak pernah kalah.
Clean sheet, Bung Joy. Bagaimana Anda melihat peluang timnas U23?
Ya, hampir semua, saya kira semua pendukung Indonesia overlook ya terhadap Uzbekistan.
Padahal Uzbekistan ini kan juara pada 2018. Mereka runner up pada 2012.
Jadi ini ya kalau Anda bilang bukan kaleng-kaleng ya betul.
Karena ini adalah negara ex Uni Soviet yang kita tahu sendiri bahwa sejak zaman Uni Soviet.
Negara ini kan negara bagian dulu ya, negara bagian ini adalah salah satu penyumbang atlet untuk Uni Soviet.
Atlet-atlet kelas dunia Uni Soviet ini banyak datang dari Uzbekistan.
Jadi kita agak overlook tuh. Saya sendiri loh, Uzbekistan ternyata oke ya.
Pas saya lihat statistiknya, gile, dia main 4 kali nggak pernah kebobolan, menang selalu bikin gol.
Gol kalau tidak salah 12 gol sejauh ini tanpa pernah kebobolan.
Dan saya lihat rosternya, oh ternyata mereka banyak sekali, ada 12 kalau nggak salah.
Bukan banyak sekali, ada 12 pemain yang sudah berpengalaman di level senior.
Tapi saya lihat rosternya Indonesia juga ada 14 ternyata yang rosternya saya lihat sudah memperkuat senior gitu ya.
Nah, saya lihat lagi, oh ternyata apa menit bermainnya apa ini saya data.
Dapat dari kawan yang saya kira wah ini data yang luar biasa karena 14 pemain senior di Indonesia, ada 12 pemain senior di Uzbekistan.
Ini adalah pertemuan dua tim senior.
Title-nya aja U23 gitu loh ya.
Yang satu 12 pemain, yang satu 14 pemain.
Tapi statistiknya Indonesia lebih unggul loh.
Ya, ada 4 pemain yang capnya udah lebih dari 20 gitu loh ya.
Bahkan Pratama Arhan itu capnya 40 kalau nggak salah.
Ini labelnya aja U23, tapi yang mengisi adalah pemain yang sudah pentas di level senior.
Tapi sebelum bahas lebih dalam soal itu, Bung Joy.
Bung Riko, bagaimana Anda melihat perjuangan timnas U23 hingga saat ini?
Dulu kita kolamnya ASEAN loh, Bung, sekarang Asia.
Makanya saya juga nggak habis pikir saya setiap ada Bagan, terutama udah semifinal ini ya Bagan.
Ini nggak percaya soal ini Indonesia nih.
Jadi di antara empat semifinalis Indonesia.
Back, ada Jepang, ada Irak.
Ditambah dulu ada misalnya Korea Selatan, China, Iran.
Tiba-tiba nyempil peringkat 134 seolah anak bawang Indonesia yang dikepung oleh peringkat-peringkat paling jelek Uzbek.
Tapi jadi PD-nya ketika kemarin kita ngegebuk mulangin Korea, peringkat 23 aja kita bisa kok. Ya.
Jepang tertinggi 17 Asia peringkatnya.
Masuk menyeruak di antara empat tim semifinalis.
Wah, ini kalau oke lah orang itu Australia menang 1-0 penyisian grup.
Salut lah pokoknya tim asuhan Sintayong ini.
Kebetulan kebetulan ketagihan menang terus.
Oke, tanggung juara aja sekalian ya.
Kalau kita klaim kita udah level Asia, jangan dulu.
Ini adalah levelnya tetap U23. Kalau.
Kalau kita bicara level senior.
Kalau bicara peringkat kan memang Korea Selatan ini jauh banget.
Yang kita pulangkan kemarin itu ya tim tetap aja tim juniornya gitu.
Jadi saya hanya ingin mengingatkan.
Supaya anak anak U23 ini tetap tumbuh dengan normal.
Mereka kalau udah level Asia mereka pikir selesai.
Saya yakin betul bisa masuk ke Olimpiade.
Karena menurut saya dengan tim yang ada sekarang.
Next generasi yang akan mengikuti mereka itu akan mengikut gitu loh.
Dan generasi ini nih sekarang Arhan dan kawan-kawan ini.
Di senior nanti saya yakin tembus 100 besar.
Jadi jangan buru-buru dulu dibilang ini udah level elit Asia.
Oke, tapi masih ada rasa euforianya ya, Bung Joy.
Tapi antusiasme penonton di Qatar, tapi rasanya kayak di Indonesia.
Stadion yang berkapasitas cukup besar juga sebenarnya.
Stadion Abdullah bin Khalifa ini ya.
Tiketnya juga udah sold out 80-90%.
Ini betapa euforianya bukan main ya.
Mau junior betul katakan Om Joy ya.
Tapi dulu kan bermimpi aja kita nggak berani.
Biasanya berharap menang Malaysia, Vietnam, Thailand.
Iya, pelatihnya udah doyan ngopi kali kan. Oke. Jadi
Tapi kita nanti usai jeda kita bahas ya soal kedalaman tim.
Banyak yang bahas soal market value-nya para pemain.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Kompas Petang.
Jelang bahas soal peluang timnas U23.
Nanti masih bersama kita pengamat sepak bola Anton Sanjoyo.
Dan juga pendukung timnas Rico Ceper.
Dibahas nih lagi ramai di lini masa soal market value-nya timnas kita.
Ada satu pemain di Uzbekistan ini termahal.
Padahal lini pertahanan kanan kita yang itu jadi celah selama ini jadi PR.
Justru saya melihat sebetulnya di sektor kanan ini.
Kalau Fatur ada di sana dia lebih disiplin daripada Pratama Arhan ya.
Artinya dua gelandang sayap kanan kiri itu.
Kanan Fatur, kiri Pratama Arhan.
Yang nggak disiplin itu menurut saya justru Pratama.
Tapi kan Pratama ini kan memang determinasinya nyerang gitu loh.
Nah, kalau determinasi nyerang ketika Indonesia dapat bola.
Itu peluangnya cukup banyak diambil dari sektor kiri.
Tapi Fatur nggak terlalu banyak ninggalin perimeternya.
Nah, jadi rasanya sih kalau mau dibilang sektor kanan.
Kalau kebobolan lawan Korea di last minute ya waktu itu kan.
Itu sebetulnya memang di perimeternya Fatur.
Karena dua pemain dari Korea itu bisa intercept bola di tengah.
Lalu kemudian tiba-tiba mereka berada di sekitar perimeternya Ferrari dan Fatur gitu.
Itu memang menurut saya itu gol yang bagus ya.
Artinya bukan kesalahan dari back atau dari center back.
Atau dari gelandang yang harusnya bertahan gitu loh.
Justru saya melihat Pratama Arhan ini terlalu ofensif.
Dia kadang-kadang kalau udah menit 80 gitu kadang-kadang baliknya suka telat.
Yang lain menurut saya Indonesia hanya butuh perhatian khusus pada bola bola mati.
Garuda Muda menyala optimistis, itu kata yang keluar dari para pendukung suara mereka.
Anda melihat ini gimana sampai di daerah nobar digerakkan semua nonton bareng, nonton bareng.
Ini rasa-rasanya belum pernah seperti ini sebelumnya, Bu Riko ya?
Ini optimisme, euforia masyarakat, tapi hati-hati, belum selesai satu langkah lagi.
Bahkan di Qatar pun kan tiket sold out.
Pendukung kita sama sama.
Ini kayak bagai tetes air di gurun pasir gitu.
Iya, kita kan SEA Games kemarin setelah paceklik sekian puluh tahun.
Indra Sjafri dan teman-teman, coach baru dapat lagi emas SEA Games gitu ya.
Kemudian ini tingkat Asia walaupun level sekali lagi U23 gitu.
Walaupun wah ada Ivar Jenner lah.
Mau dibilang Justin Hubner kayak siapa pun.
Apa pun itu namanya, ya udah.
Merah putih, semoga Garuda tetap terbang tinggi gitu.
Kalau saya pribadi menilai Struick ini pandai membuka ruang, Bang.
Jadi lari ke mana mana membuka, jadi mengasih kesempatan untuk Marcelino atau Witan untuk nusuk.
Dibanding Sananta yang lebih stay di situ.
Cuman nggak ada masalah, bisa jadi bisa main false nine atau Sananta yang didorong.
Dibanding Hokky Caraka, lebih saya kalau saya lebih pilih Sananta.
Tapi apa pun itu STY lebih tahu kan sebagai pelatihnya.
Tapi kalau pendapatnya Bung Joy gimana nih kalau soal pengganti Struick bisa false nine tanpa striker?
Ya, memang Indonesia kehilangan besar ya.
Rafael Struick kan memang 3 pertandingan nggak bisa bikin gol.
Tapi dia kan gerakannya liar banget itu.
Agak sulit dijaga sama back lawan.
Dia juga buka satu peluang gol kan ketika dia di tackle dan di kotak penalti dan jadi satu gol gitu.
Kehilangan baru setelah dia lawan Korea bikin gol cantik cantik lagi.
Nah, ini persoalannya apakah Ramadan Sananta bisa seperti itu, Rada.
Ramadan Sananta kan lebih, ya seperti Riko bilang tadi, dia lebih target man.
Dia kurang bisa nyari bola ke tengah gitu loh.
Hoki Caraka saya lihat dua penampilan pertamanya menurut saya tidak terlalu oke.
Tapi oke lah dia sebagai cadangan.
Tapi Sananta yang punya yang lebih berpengalaman saya rasa harusnya dia dimainkan sejak awal.
Karena bagaimanapun dengan pengalamannya dia bisa dapat solusi lah di depan.
Tapi memang kehilangan strike itu betul betul kehilangan besar.
Karena ini pemain yang sulit dibaca oleh back lawan.
Dan mudah-mudahan Sananta bisa membuka ruang juga bagi Marcelino, bagi Witan.
Bagi siapa pun yang ditaruh oleh Sintayong di lini depan.
Jadi harusnya sih tetap tidak ada persoalan ya.
Walaupun saya, waduh, ini nggak ada strike agak berat nih.
Bung Joy, ini Uzbekistan posturnya khas Eropa Timur sampai sekarang clean sheet.
Jadi gimana celahnya di mana ini untuk bisa ditembus?
Ini saya yakin Sintayong sudah mempelajari ya.
Dia pasti sudah berjam jam tuh mantengin video pertandingannya Uzbekistan.
Dia ya, saya yakin udah ada jawabannya.
Ketika Jepang menghadapi Korsel juga kan susah menembuskan.
Nggak bisa bikin gol padahal dihajar habis-habisan.
Asal ya jangan kena counter attack aja.
Nah, ini harus dijaga antara kedalamannya Indonesia.
Terutama dalam bertahan, dalam menyerang.
Tapi saya yakin formasi 3-4-2-1 akan diambil oleh Sintayong.
Tapi mereka betul-betul jago di lini tengah ya.
Melakukan intercept di lini tengah itu yang berbahaya.
Karena postur mereka juga menunjang.
So far sejauh ini mereka cuma dapat 2 kartu kuning.
Betul kata kalau Bung Joy bilang tadi.
Arab Saudi malah lebih ngurung kalau menurut saya.
Dan kalau saya pribadi mungkin nggak tahu kalau yang kita komunitas hobi main bola.
Dengan raihan 12 berbanding gol tadi agregatnya.
Diacak-acak benar-benar sama Marcelino, Witan dan teman-teman.
Itu yang kita tunggu, kita doakan.
Apakah soal skenario adu penalti harus juga disiapkan lagi nih?
Dan prediksi saya 1-0 untuk Indonesia.
Selalu saya prediksi 1-0 Indonesia lolos terus tuh.
Artinya Tapi ternyata lolos juga gitu loh.
Untuk malam ini kita semua seluruh Indonesia mendoakan untuk kemenangan Timnas U23.
Semoga dapat kabar gembira.
Bisa ke final, bonusnya lolos ke Olimpiade Paris 2024.
Terima kasih Bung Joy, Bung Riko Ceper.
Terima kasih telah meluangkan waktu di Kompas Petang sore hari ini.